Pelawak kondang yang juga politisi Nasdem Nurul Komar.
Ditahan di Mapolres Brebes, Jawa Tengah.
Dia ditahan karena dugaan penggunaan ijazah palsu.
Nurul Komar dijemput paksa di rumahnya di Cirebon pada Senin malam.
Anggota grup lawak Empat Sekawan ini dijemput paksa.
Karena beberapa kali mangkir saat dipanggil pihak kepolisian.
Nurul Komar ditahan karena kasus penggunaan dokumen palsu.
Yaitu surat keterangan lulus S2 dan S3.
Dia menggunakan surat keterangan lulus itu sebagai syarat mencalonkan diri.
Sebagai Rektor Universitas Muhadi Setiabudi, UMUS.
Tersangka dilaporkan oleh Muhadi Setiabudi selaku pembina UMUS. Perguruan tinggi yang mengeluarkan surat keterangan tersebut. Dan jawabannya bahwa memang yang bersangkutan belum memperoleh gelar S2 maupun S3.
Kasus ini diawali pada bulan November 2017, Umus akan mengadakan wisuda.
Pihak panitia menanyakan ijazah Komar, namun Komar tidak bisa menunjukkan ijazah.
Selanjutnya Umus mengirimkan surat ke perguruan tinggi.
Yang mengeluarkan surat keterangan lulus tersebut.
Diperoleh jawaban, Komar belum memperoleh gelar S2.
Imam Suripto, Brebes, Jawa Tengah.